Bubur sumsum yang manis dipadu dengan siraman saus kacang yang pedas.
Perpaduan rasa yang unik ya.
Namanya jenang pecel.
Jenang dalam bahasa Jawa berarti bubur.
Nah, di pintu masuk pasar Sunggingan Boyolali, Jawa Tengah,
Ada penjual kuliner khas Boyolali tersebut yang sudah ada sejak tahun 1980 silam.
Lapak Sulasmi setiap harinya selalu ramai didatangi pembeli.
Bubur sumsum yang biasanya diberi kuah manis gula jawa ini.
Kali ini disajikan bersama pecel dan aneka sayurannya.
Menu ini memang terlihat tidak biasa, namun justru itu yang diburu pembeli.
Gurihnya jenang sumsum dipadukan dengan pedasnya.
Sambal pecel.
Membuat kuliner tradisional ini menjadi istimewa bagi masyarakat Boyolali dan sekitarnya.
Karena rasanya itu khas Boyolali.
Satu porsi jenang pecel dijual dengan harga Rp5.000.
Dalam sehari, Sulasmi minimal menghabiskan 100 porsi dalam waktu 5 jam saja. Dari dulu itu khasnya begini terus, nggak pernah berubah. Jadi ini bumbunya stabil gitu. Bagi Anda pecinta kuliner pedas, jenang pecel ini bisa jadi pilihan.
Masih di Jawa Tengah, bergeser sedikit ke timur, di Kabupaten Karanganyar.
Ada cemilan yang disebut.
Camilan khas berbahan dasar singkong ini sempat jarang ditemui, namun kini kembali populer.
Di tangan Sardi, warga desa Sumilir Ngargoyoso ini, camilan jadul yang dulu dikenal keras saat digigit.
Kini hadir lebih renyah dan menjadi makanan kekinian.
Balung ketek dikreasikan menjadi beraneka macam rasa, mulai dari pedas, manis, hingga asin.
Teksturnya itu kalau dikunyah enak Mas, renyah, nggak gimana ya, nggak kemlotak.
Sardi menggunakan singkong jarak towo yang hanya bisa ditemui di lereng Gunung Lawu.
Proses pembuatannya juga terbilang sederhana. Singkong yang telah dikukus kemudian diiris tipis dan digoreng.
Jalak Towo itu anu Mas, apa itu singkongnya pertama gurih.
Kedua, teksturnya itu lembut sekali, jadi beda dengan singkong-singkong yang lain.
Dalam sehari, Sardi yang telah 15 tahun berjualan balung ketek bisa menghabiskan hingga setengah kuintal singkong.
Sebungkus keripik singkong ini dihargai Rp10.000 hingga Rp17.000.
Bagi Anda yang berkunjung ke Karanganyar, camilan khas ini cocok dijadikan sebagai oleh-oleh.
Tim Liputan CNN Indonesia.